Gagal lulus jembatan Sirotol Mustaqim.
Oh, betul banget kata Jungkring.
Hisabnya berat banget.
Nah, itu yang bakal terjadi sama kamu, Sultan.
Astagfirullahaladzim ya Allah. Sultan.
Kenapa jadi sultan?
Kamu kan dikasih amanah uang belanja sama Pati.
Tapi kenapa mau dijajanin?
Mau jajan atau enggak, yang penting.
Kau tidak usah ikut campur.
Ini urusanku dengan Sultan.
Aku tidak akan membiarkanmu mengganggu Sultan.
Manjat pohon dengkul lemas.
Ngangkat sampai dengkul lemes.
Buangnya di mana nih ya?
Sini aja ini udah banyak sampah.
Aku nggak terkenal.
Kalian kenal dulu siapa?
Pak Kiai, astagfirullahaladzim.
Takut-takut tapi jangan pegang-pegang.
Dimuhrimin aja nggak pakai.
Takut apaan sih?
Sama kambing aja takut.
Gak usah takut, paling dia nanduk. Bukan begitu, Pak Kiai. Kambingnya menyerupai manusia, manusia.
Manusia menyerupai orang, menyerupai kambing. Aduh, gimana sih aneh ngomong jadi keder Pak Kiai.
Emang Pak Kiai nggak ngeliat atau apa tuh tuh tuh tuh. Kan emang Pak Kiai nggak lihat tuh, Be. Dengerin ya, kalau lagi panik.
Begini atau ada yang lagi nggak enakin, baca doa. biar Tenang. Oh, iya. Ya udah, kata Pak Kiai baca doa, apa baca doa ya.
Makanan. Iya. Wah, kalau kata Tuan Bos, alah mak, dia bisa lihat aku rupanya. Mbak. Astagfirullahaladzim, Pak Kiai. Itu tuh, itu.
Astagfirullahaladzim, ada-ada aja si Mpok. Nggak. Benar juga. Ternyata apa yang diomongin si Mpok benar. Kenapa
Akhir-akhir ini banyak sekali siluman. Nggak bisa aku diamin. Aku harus ambil tindakan.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Neng, bikin kaget empok aja.
Wati mau ke mana? Mpok mau pulang sayang, Mpok takut. Kemarin itu Mpok ngeliat tuyul. Masa
Nanya, nanya, terus tadi mpok lihat ada itu embe.
Mau curhat, kita ke sono.
Aku bisa kebanting nih.
Kalau keranjangnya penuh.
Mana badan aku kecil lagi.
Palingan juga isinya kerupuk.
Capek, pasarnya jauh banget.
Kata Pak Kiai, kalian jangan keseringan mengeluh.
Pokoknya aku sampai sana.
Pengen ke warungnya Mpok Uci.
Pengen beli ayam goreng dicocol sambal.
Kalian jangan pada ngimpi.
Bisa beli makanan apa pun yang kalian mau.
Uang yang kita bawa itu pas untuk yang kita mau beli.
Gak ada kelebihannya.
Jadi makan-makan deh.
Padahal udah ngebayangin makanan yang enak.
Betul banget tuh, Kring.
Sultan akan beliin makanan yang kalian mau pakai uangnya.
Kalau gitu mpok pulangnya nanti.
Aja ya.
Mpo jangan pergi.
Mending Mpo di sini aja.
Padahal Aida udah nganggap Mpok itu.
Seperti almarhumah Umi.
Di pondok itu udah lama banget.
Gak ada Umi.
Padahal masakan Umi itu enak.
Seperti masakan Mpok, tapi.
Giliran Mpo jadi pengganti Umi.
Kok malah pergi?
Kan Aida sedih.
Mpok janji Mpok gak akan pergi.
Kalau misalnya ada siluman.
Apa ada embe gitu gimana kan?
Kok sama siluman takut sih?
Kan ada Allah yang melindungi kita.
Bener juga apa kata kiai ya.
Semua yang ada di dalam pesantren.
Sini ada di dalam.
Makasih Pak Kiai.
Umi gak jadi pergi.
Eh, Umi.
Maksudnya Po Ati.
Gak jadi pergi nemenin kamu di sini.
Udah habis. Uangnya Sultan.
Udah nggak ada lagi.
Ya, kita nggak jadi makan-makan dong.
Ini uangnya dari Paman Sultan.
Dianterin sama Om Bento.
Tapi jangan bilang Pak Kiai.
Udah kuduga, pasti mereka.
Korupsi uang belanja buat uang jajan.
Emang mereka nggak bisa dipercaya.
Waduh. Waduh Banget. Aduh.
Anjani, gak ada kerjaan aja ya kamu.
Kalian tahu nggak apa hukumannya di neraka kalau berkhianat jika diberi amanah?
Oh, aku tahu.
Dibakar dengan api neraka yang panas.
Betul banget kata Jungkring. Hisapnya.
Nah, itu yang bakal terjadi sama kamu, Sultan.
Sultan.

Kamu kan dikasih amanah uang belanja sama Mpok Ati.
Tapi kenapa mau dijajanin?
Serah Sultan mau jajan atau enggak.
Yang penting tugasnya udah selesai.
Masalahnya kamu korupsi uang belanja.
Eh, Kentung, Cungkring.
Kita mau jajan bukan pakai uang belanja.
Melainkan pakai uang Sultan sendiri.
Ini tuh pakai uang Sultan sendiri.
Bukan dari Mpok Ati duitnya.
Jangan-jangan Anjani mau jajan juga ya?
Tahu semua tuh Sultan nih.
Lagi-lagi kau mengganggu rencana.